Hingga Jumat siang, dua wilayah kebakaran lahan gambut di Desa Sekunder C dan Desa Madusari, Kabupaten Kuburaya kembali menyala.
Setelah sehari sebelumnya padam setelah diguyur hujan.
Kepala Satuan Tugas Informasi Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Kalimantan Barat, Daniel,
Mengatakan sejak 31 Juli 2023, dua kabupaten di Kalimantan Barat, Kabupaten Kuburaya dan Sanggau, ditingkatkan statusnya.
Dari siaga darurat bencana kebakaran hutan dan lahan menjadi tanggap darurat bencana kebakaran hutan dan lahan.
Kenaikan status ini setelah adanya evaluasi daerah yang rawan terbakar dan banyaknya titik api yang tersebar secara luas di sejumlah lokasi di kedua kabupaten ini.
Fenomenanya kembali seperti 2019.
Ketika kemudian El Nino ini menjelang beberapa hari ini sudah terus ditangani.
Tapi yang kita berikan status yaitu tanggap darurat.
Dan kami juga mengapresiasi di mana di Kubu Raya koordinasi dan kecepatan penanganan itu yang paling penting.
Dari data BMKG Pontianak Jumat siang, sebaran titik api kembali bermunculan.
Di mana saat ini tercatat sebanyak 206 titik kebakaran hutan dan lahan.
Yang sebagian besar berada di Kabupaten Ketapang, Kabupaten Sintang, dan Kabupaten Kuburaya.
Itu sudah status tertinggi, ya. Karena ada prediksi El Nino.
Kita harus siap.
Nah, Kalbar ini lahan gambutnya yang sering terbakar kan kalau sudah di lahan gambut.
Kalau lahan mineral selesai itu dia mati sendiri.
Kalau gambut ada sampai 13 meter dalamnya, 17 meter.
Bahkan diprediksi ada yang sampai hampir 30 meter.
Karena cuaca panas masih berlangsung.
Gubernur Sutarmidji meminta semua pemerintah kabupaten dan kota
Selalu siaga menghadapi kebakaran hutan dan lahan.
Serta bencana kabut asap.
Sementara Polres Kuburaya telah menetapkan dua tersangka pembakaran lahan gambut dari perorangan.
Satu tersangka adalah pembakar lahan di Dusun Wonosari.
Desa Sungai Bulan, Kecamatan Rasau Jaya.
Di mana lahan seluas 70 hektar terbakar pada Kamis 27 Juli 2020.
Dan satu tersangka pembakar lahan lainnya di Desa Sekunder.
B Parit Bintang Mas, Kecamatan Rasau Jaya.
Dua tersangka ditahan di Mapolres Kuburaya.
Sementara empat pelaku pembakar lahan lainnya masih dalam proses penyelidikan.
Adi Saputro, Kuburaya, Kalimantan Barat.